Pelatih timnas Indonesia Sintayong akhirnya bisa bernapas lega.
Dari 26 pemainnya sudah berkumpul untuk berlatih bersama.
2 hari jelang pertandingan melawan Palestina.
Juni 2023 di Stadion Gelora Bung Tomo, Surabaya.
Dua nama yang bergabung terakhir adalah.
Asnawi Mangku Alam yang berkarir di Korea Selatan.
Dan Jordi Amat, pemain Johor Darul Takzim, Malaysia.
Jordi terlihat berlatih ringan di pinggir lapangan.
Bersama Sandy Walsh yang dipastikan gagal menjalani debut lantaran cedera.
Pemain lain yang berkarir di luar negeri.
Pratama Arhan juga sudah berlatih bersama rekan rekannya.
Arhan mengaku siap melawan Palestina.
Dan sudah mengetahui cara bermain lawannya.
Yang berada di peringkat 93 dunia.
Ya sudah sih, karena kita juga sudah dilihat video pertandingan Palestina. Ya.
Jadi pemain sudah paham lah pastinya.
Materi latihan kali ini adalah taktik permainan.
Sehingga digelar tertutup.
Di lapangan Tor Surabaya.
Sementara itu, striker timnas Indonesia Dimas Drajad mengaku optimis.
Memenangi pertandingan melawan Palestina.
Pasalnya, hampir semua pemain sudah berkumpul.
Ia menilai training center di Surabaya berjalan baik.
Termasuk fasilitas lapangan latihan dan pertandingan yang sangat baik.
Pemain lain yang bergabung terlambat karena masih bermain untuk klubnya adalah.
Duo bersaudara asal PSM Makassar.
Yakob dan Yance Sayuri.
Ya, persiapan kita bagus ya semua.
Satu-satu kita datang, semoga kita bisa.
Chemistry-nya lebih bagus untuk menatap pertandingan besok lawan Palestina.
Timnas Indonesia mendapatkan dukungan penuh dari warga Surabaya.
Di setiap latihan, warga selalu datang memberikan semangat.
Bahkan tiket pertandingan ludes terjual.
Sejumlah warga mengaku bangga karena Surabaya.
Menjadi tuan rumah pertandingan timnas melawan Palestina.
Miftah Farid, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.